Longsor melanda tambang emas yang berlokasi di Desa Buranga, Kecamatan Ampibabo, Kabupaten Parigi Moutong, Sulawesi Tengah, Rabu kemarin.
Akibat longsor tersebut, belasan orang penambang diduga masih tertimbun lumpur.
Hingga saat ini 8 orang berhasil dievakuasi.
Hingga saat ini upaya pencarian masih terus dilakukan oleh tim gabungan.
Upaya pencarian korban masih terhambat karena lokasi longsor yang dipenuhi genangan lumpur.
Kapolres Parigi Moutong AKBP Andi Batara Purwacaraka menyatakan hingga saat ini mereka belum bisa memastikan berapa jumlah korban yang tertimbun.
Namun dari hasil informasi di lapangan menyebutkan 3 penambang meninggal dunia dan 2 korban luka-luka.
Sementara yang lainnya masih dalam pencarian.
Hingga saat ini upaya pencarian masih terus dilakukan dengan melibatkan petugas yang lebih banyak.
Untuk jumlah kepastian untuk yang di tertimbun longsor sampai sekarang masih belum ada data yang kami bisa inginkan karena memang pada saat kejadian sudah gelap.
Nah, jadi nanti mungkin kepastian jumlahnya nanti setelah dilaksanakan kegiatan evakuasi.